Meski sempat menolak, namun warga pelanggar protokol kesehatan ini tetap dipaksa petugas untuk masuk ke dalam peti mati.
Warga yang juga diberi rompi oranye bertuliskan pelanggar PSBB ini pun hanya bisa pasrah berada di dalam peti mati selama 5 menit.
Hukuman ini dilakukan petugas untuk memberikan efek jera pada pelanggar protokol kesehatan dan semakin menyadarkan masyarakat akan bahaya COVID-19.
Petugas juga melakukan kampanye sambil menggotong peti mati agar masyarakat tetap mengikuti protokol kesehatan seperti memakai masker, mencuci tangan, dan jaga jarak. Takutnya, Pak. Oh, ada takut ya? Ya. Kenapa mau, Pak? Ya karena ini pilihan terakhir, Pak, karena supaya untuk contoh yang lain biar jangan ngalamin begini.
Beberapanya kita minta untuk merenung.
Di lokasi peti mati, di mana tujuannya menyadarkan kita semua, menyadarkan kepada orang banyak bahwa COVID itu masih ada, bahaya COVID itu mengancam kita semua.